Hari kedua pencarian korban, harapan hidup 189 penumpang dan awak pesawat Lion Air JT610 semakin tipis.
Hari ini keluarga korban diminta untuk melakukan tes DNA demi membantu proses identifikasi penemuan sejumlah potongan tubuh yang diduga korban pesawat naas tersebut.
Meski melakukannya dengan penuh kepasrahan, keluarga korban tetap berharap ada keajaiban korban dapat selamat dalam kecelakaan tersebut.
Wajah-wajah bingung. Dan kesedihan yang tak bisa dibendung.
Inilah pemandangan yang ada di Rumah Sakit Polri Sukanto Kramat Jati, Jakarta.
Sejumlah keluarga penumpang menunggu untuk melakukan tes DNA.
Sebuah proses yang harus mereka tempuh untuk membantu.
Tim forensik mengidentifikasi sejumlah potongan tubuh yang diduga adalah korban pesawat Lion Air JT.
Meski menyadari betul bahwa harapan hidup korban pesawat yang jatuh di perairan Karawang itu semakin tipis, keluarga korban tetap berharap ada keajaiban.
Kakak saya Bambang Rozali Usman saat ini sudah terdaftar.
Di manifest dari pesawat yang Lion Air ini di nomor 106.
Tetapi kami masih berharap lah, mudah-mudahan Allah memberi mukjizat, beliau masih sehat gitu, mungkin terdampar atau di mana gitu.
Ya soal ikhlas, nggak ikhlas itu Tuhan yang nentuin, kita tidak bisa apa-apa.
Kita doakan supaya.
Ketemulah tim SAR, dia cepat ketemu. Kita doakan begitu aja.
Minta bantuan Polri bantu juga supaya cepat. Kita doakan begitu aja.
Suasana yang sama juga terlihat di Hotel Ibis, Cawang, Jakarta.
Hotel ini disediakan pihak Lion Air bagi keluarga korban yang berasal dari luar Jakarta.
Meski seluruh kebutuhan akomodasi dan transportasi dipenuhi dengan sangat nyaman.
Semua itu tentu saja tidak dapat menghapus segala.
Keresahan dan kesedihan keluarga korban.
Anggota keluarga kita kan lagi kena musibah, mungkin dari istrinya juga lagi shock.
Dari kemarin pas tahu berita sampai sekarang nangisnya nggak berhenti-berhenti.
Termasuk orang tua saya juga, yang orang tua cewek saya.